Setelah tiga kali diperpanjang, akhirnya tiga wilayah di Jawa Timur, Surabaya, Gresik, dan Sidoarjo.
Resmi menghentikan kebijakan pembatasan sosial berskala besar atau PSBB. Udah.
Pengendalian COVID-19 di tiga daerah tak lagi berada dalam satu zona, melainkan secara terpisah.
Meski PSBB tidak diperpanjang, ketiga daerah ini tetap akan menerapkan protokol kesehatan secara ketat.
Peraturan detail yang kami buat adalah protokol-protokol di tempat terkecil.
Menurut kami itu akan sangat efektif, misalkan protokol di pasar-pasar tradisional, protokol di mall, protokol di perindustrian.
Dengan new normal ini kami akan memperkuat itu.
Masyarakat mungkin lebih leluasa bergerak, tetapi mereka sudah teredukasi.
Itu yang kami inginkan.
Pabrik akan kita atur, kita tata.
Ya, perusahaan juga harus ada rapid dan sebagainya, physical distancing.
Penghentian kebijakan PSBB dilakukan di tengah meningkatnya kasus baru COVID-19 di Jawa Timur.
Pada 8 Juni 2020, jumlah kasus baru COVID-19 di Jawa Timur mencapai 365 kasus dengan total pasien COVID-19 mencapai 6.300.
hingga delapan juni surabaya menjadi kota dengan jumlah pasien terbanyak covid sembilan belas
Juni, Surabaya menjadi kota dengan jumlah pasien terbanyak COVID.
sembilan belas di Jawa Timur yang mencapai 3.300.

Selain itu, dalam peta sebaran virus corona yang dirilis pemerintah Provinsi Jawa Timur,
Memperlihatkan seluruh wilayah di Jawa Timur masih berada dalam zona merah.
Bahkan sejumlah wilayah menunjukkan warna merah kehitaman.
Di mana warna ini menunjukkan banyaknya jumlah kasus virus corona dalam satu wilayah.
Sementara angka reproduksi efektif di Surabaya masih belum menunjukkan di bawah satu.

Mensyaratkan suatu daerah dapat melonggarkan kebijakan PSBB.
Jika angka reproduksi efektifnya sudah di bawah 1 selama 14 hari berturut-turut.
Angka ini menunjukkan tingkat penularan suatu virus.
Ahli Kebijakan Kesehatan Masyarakat Universitas Airlangga, Jazuli Khalidyanto menilai,
Meskipun PSBB dihentikan, bukan berarti penularan risiko COVID-19 berkurang.
Sama yang paling penting yang selalu saya sampaikan di beberapa diskusi adalah
Perlu ada mekanisme yang namanya melakukan yang namanya risk communication.
Komunikasi resiko kepada masyarakat bahwa meskipun katakanlah PSBB dihentikan,
Bukan berarti resiko penularan COVID itu tidak ada atau berkurang.
Sementara pakar epidemiolog Universitas Airlangga, Windu Purnomo menegaskan.
Pelonggaran PSBB dikhawatirkan akan memunculkan gelombang kedua lonjakan kasus COVID-19.
Meski dihentikan, masyarakat perlu disiplin diri dan tetap mematuhi protokol kesehatan.
Mulai dari jaga jarak fisik, memakai masker, hingga mencuci tangan.
Jika tidak, bukan tak mungkin kasus baru COVID-19 di Jawa Timur akan semakin melonjak.
Tim Liputan CNN Indonesia.